Jemaah umroh asal Kalimantan dan Sumatera terlantar.
Dan sudah 2 hari menginap di Terminal 2 keberangkatan Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Kamis sore.
Semula para jemaah dijanjikan berangkat pada Selasa 7 Juni.
Namun belum juga berangkat karena biro travel menyatakan visa belum selesai.
Sebagian besar jemaah adalah kaum lanjut usia dan tidak tahan dengan lama mereka menunggu sehingga sakit.
Sebelumnya, jemaah ini sudah mendatangi pihak biro travel.
Mereka hanya dijanjikan akan diberangkatkan secepatnya.
Saya pribadi di sini sudah 3 hari, sedangkan di sini dari total semuanya ada 45, ada yang terlantar sudah 2 minggu. 2 minggu itu kebetulan ada yang nginap di tempat keluarga dan itu semua biaya sendiri. Dijanjikan, Ada 9 kali dijanjikan, totalnya 9 kali dijanjikan. Mereka dijanjikan, pertama kita berangkat, ternyata tengah jalan tidak jadi berangkat. Kemudian kita oke, ini sudah pasti, sudah pasti, akhirnya kita ngadakan selamatan.
Ternyata tidak jadi juga berangkat, terpaksa karena kita sudah selamatan, kita langsung berangkat aja ke Jakarta.